Rekaman video warga mengabadikan fenomena alam hujan es yang melanda Desa Gandasari,
Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Minggu sore.
Warga mengumpulkan butiran es sebesar biji kelereng yang berjatuhan bersamaan dengan turunnya hujan.
Sejumlah warga mengaku takjub atas fenomena alam tersebut.
Namun warga lainnya merasa khawatir fenomena alam yang berlangsung hampir setengah jam tersebut.
Akan berdampak pada kerusakan bangunan.
Sementara di Mojokerto, Jawa Timur, angin kencang disertai hujan deras menyebabkan pohon sawo tumbang pada Minggu sore.
Dua rumah warga rusak berat usai tertimpa pohon.
Tak hanya rumah, tiga kandang.
Ayam yang berada tepat di bawah pohon juga porak-poranda.
Pohon setinggi 25 meter yang berusia puluhan tahun tersebut tumbang karena tak mampu menahan terjangan angin kencang yang disertai guyuran hujan deras.
Tim Liputan CNN Indonesia.